Masih bersama kami di Good Morning, pemirsa.
Kemarin ada satu pemandangan yang unik dan ini terlihatnya setelah Rakornas PDIP itu terjadi Sabtu lalu ya.
Jadi Presiden Joko Widodo mengantar Presiden ketiga Indonesia B.J. Habibie ke kediamannya dalam satu mobil.
Nah, staf kepresidenan menyatakan momen ini memang tidak terencana sebelumnya.
Kira-kira apa yang dibincangkan antara dua presiden ini?
Karena kita tahu bersama ya, B.J. Habibie merupakan mantan presiden kita.
Apakah makan sekoteng juga dalam mobil, kita nggak tahu. Kita lihat informasinya.
Mobil kepresidenan RI 1 ini terlihat menuju sebuah kediaman di kawasan Patra Kuningan, Jakarta Selatan.
Sesampainya di pekarangan rumah, dari dalam mobil keluarlah Presiden Joko Widodo dan Bacharuddin Jusuf Habibie.
Momen ini diabadikan staf.
Kepresidenan dalam perjalanan pulang usai Jokowi dan Habibie menghadiri Rapat Koordinasi Nasional PDI Perjuangan Tiga Pilar.
Deputi Bidang Protokol, Pers dan Media Sekretariat Presiden, Bey Machmudin mengatakan bahwa momen ini tidak direncanakan sebelumnya.
Usai berpamitan, Presiden Jokowi melanjutkan perjalanannya ke Bandara Udara Halim Perdana Kusuma.
Untuk bertolak ke Yogyakarta dalam rangka kunjungan kerja.